Penganut Islam Aboge atau Alif Rebo Wage di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah dan Probolinggo, Jawa Timur.
Menjalankan sholat Id 1 Syawal 1442 Hijriah pada Jumat pagi.
Hal ini berbeda dengan ketetapan pemerintah yang menyatakan.
Idul Fitri 2021 jatuh pada Kamis 13 Mei kemarin.
Penganut Islam Aboge di Dusun Wuluhan, Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur,
Melaksanakan sholat Idul Fitri pada Jumat pagi di halaman musola setempat.
Setelah sholat Id, mereka melanjutkan perayaan dengan acara makan nasi tumpeng bersama.
Sebagai simbol kerukunan antar umat Islam di Probolinggo.
Sementara itu di Probolinggo tercatat ada 1.000 penganut Islam Aboge.
Mereka tersebar di 10 desa di 4 kecamatan.
Yakni Kecamatan Leces, Bantaran, Tegal Siwalan, dan Dringu.
Ya, ini sholat Idul Fitri gitu yang dilaksanakan pada hari sekarang ini, hari Jumat.
Selisih ya nggak tentu, kadang-kadang ya 2 hari, kadang-kadang satu hari.
Sama, sebenarnya sama, saling bermanfaat.
Salam-salaman gitu ke saudara-saudara.
Ya, makan bersama sama keluarga juga semuanya, tetangga-tetangga kumpul pada semua di.
Ibadah serupa dilaksanakan penganut Islam Aboge di Desa Kracak,
Kecamatan Ajibarang, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Salat Idul Fitri digelar di masjid desa setempat dengan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Menurut Ketua Jemaah Islam Aboge, Jamang Sudiworo, berdasarkan perhitungan kalender Jawa Islam kuno,
1 Syawal 1442 Hijriah jatuh pada Jumat Kliwon 14.
Mei 2021.
Hal ini berbeda.
Dengan keputusan pemerintah yang menetapkan Idul Fitri tahun ini jatuh pada Kamis 13 Mei.
Salat Idul Fitri secara hitung Habuge ini tahun Jim akhir jatuh pada hari Jumat Kliwon pagi ini.
Sebagai orang Aboge tahun ini mengikuti.
Peraturan dari pemerintah, cuci tangan, jaga jarak, pakai masker.
Penganut Islam Aboge memiliki perhitungan tersendiri untuk menentukan satu Syawal.
Ataupun peringatan hari besar Islam lain.
Perhitungan aboge berselisih 1 hingga 2 hari dengan ketetapan pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia.